Siapa yang ngibul? Gua nggak bohong ah. Enak aja lu. Mau lihat nggak? Hah? Mulai.

Cengor-cengor gigi lu.
Malu, orang banyak malu tau gak? Lu nyengir tuh, nyengir sama aja sih lu, nyengir tuh. Semblek kain rumah lu.
Kebanyakan beling lu. Yang mana?
Jadi gini lah.
Mak! Woi! Mana lo? Ini obatnya udah beli nih.

Udah kayak bocah lu, tunggang tungging, tunggang tungging lu. Gua cari.
Jorok lo.
Buset.
Parkir lagi aja. Jenong. Lu makan apa sih lu? Mau sampah kentut lu. Nih, obatnya nih.
Buat lo, gue beliin tuh. Gue bagaimana kalau sayang jadi

Apa lu ngapa? Gua mau minum obat. Gua mau beliin gigi mah. Oh, dari tadi.
Gigi emoh. Gigi sapi.
Pengen lo. On. Emak. Iya, mau kan sapi. Oh. Emak. Emak. Mak, gigi emas. Oh, kayak enak yang punya yang baru. Tahu dari mana kalau si Ella?
Kalau gue kagak dibeliin Kiki mah kalau enak. Kita cukuy, cukuy.

Udah mau dokter, ya udah di sini aja dah. Kalau ke sono, saya nggak tahu.
Bini saya diapa-apain lagi. Ah. Ya udah, kalau begitu saya suntik ke
Dulu ya. Terserah. Terserah. Mau disuntik kayak, mau dibor kayak, gak apa-apa. Dia.